Kita ke informasi berikutnya, anggota Hakim Konstitusi Enny Nurbaningsih meminta tim hukum pasangan Capres nomor urut 02 Prabowo Sandi untuk menyerahkan bukti fisik, yaitu 17,5 juta data daftar pemilih tetap atau DPT yang disebut tak wajar oleh saksi Agus Maksum dalam sidang sengketa hasil Pilpres hari ini.
Bukti P155 tentang 17,5 juta suara diminta dihadirkan untuk dikonfrontir dengan bukti dari KPU sebab hakim tidak menemukan bukti fisik data tersebut.
Menanggapi permintaan hakim tersebut, anggota tim hukum Prabowo meminta agar diberi waktu karena pada waktu yang bersamaan tim hukum masih melakukan verifikasi bukti-bukti yang akan diserahkan ke MK. Kami nanti akan menunjukkan pada tahap pembuktian surat karena di sini sedang dilakukan susunan. Sebentar, Pak, sebentar, Prof. Hanya satu yang ingin saya mintakan, kemudian nanti dikonfirmasi sekaligus dengan pemohon. Anda menyebutkan memang di sini adalah KTP palsu dan manipulatif sudah diganti, ya. Sebetulnya ini bicara nomor NIK yang tidak sesuai termasuk KK yang tidak sesuai.
Kemudian karena ini menyebutkan buktinya adalah P155, saya mohon dihadirkan bukti P155 untuk saya konfrontir kemudian dengan bukti yang disampaikan oleh KPU.
Karena saya cari di sini bukti P155 yang menunjukkan 17,5 juta itu tidak ada.